Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Roy Suryo ditahan di Rutan Salemba.
Usai diperiksa oleh tim jaksa peneliti Kejari Jakarta Barat pada Kamis sore.
Roy Suryo disangkakan pasal ITE dan ujaran kebencian.
Dalam kasus meme Setupa Candi Borobudur.
Yang diedit mirip dengan wajah Presiden Jokowi.
Usai diperiksa selama 1 jam,
Roy Suryo langsung dibawa untuk ditahan di rumah tahanan Salemba, Jakarta.
Selama 20 hari ke depan.
Dengan penahanan selama 20 hari ke depan,
Tim Jaksa Penuntut Umum akan melakukan penyusunan berkas perkara.
Dalam kasus ini untuk nantinya dipersidangkan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Telah selesai dilakukan tahap 2 oleh jaksa peneliti.
Baik dari Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta maupun di Jakarta Barat.
Sudah dinyatakan bisa diterima tahap 2-nya.
Kemudian sekarang sudah diserah terimakan.
RS dilakukan penahanan selama 20 hari ke depan.
Di Rutan Salemba.